Ya, ini udah dipikirkan agak lama ya.
Sebenarnya emang udah dari Juni.
Sebelum operasi kita udah mikirin.
Saya udah diskusi sama istri juga.
Dan ya akhirnya disuruh operasi dulu.
Dan setelah ditimbang-timbang kayaknya.
Keputusan Marcus Fernaldi Gideon untuk pensiun dari dunia bulu tangkis.
Saat ini saya sudah bersama orang nomor satu.
Pemegang ranking 1 berturut-turut selama 5 tahun.
Pada saat masih berpartner dengan Kevin Sanjaya.
Langsung saja, Ko Markus Fernaldi Gideon.
Baiknya saya bertanyanya memanggilnya Ko Gideon atau Ko Sinyo?
Ko Sinyo, oke, senyamannya berarti ya, Ko.
Oke, Kosinyo langsung saja mungkin bisa dijelaskan secara singkat.
Bagaimana kok prosesnya sampai pada akhirnya kok.
Memutuskan untuk pensiun dari dunia tepok bulu.
Dan apakah sudah laporan juga dengan PBSI?
Agar publik Indonesia juga tahu.
Ya, ini udah dipikirkan agak lama ya.
Sebenarnya emang udah dari Juni.
Mikirin saya udah diskusi sama istri juga.
Dan ya akhirnya disuruh operasi dulu.
Dan setelah ditimbang-timbang.
Kayaknya emang better buat pensiun kalau saya.
Dan untuk izin ke PBSI.
Saya sebenarnya udah sering diskusi dengan Pak Fadil.
Dan terakhir kan kemarin saya ikut beliau ke Makassar.
Pak, saya mau pamit, dan beliau juga udah.
Oke, pas itu dia bilang nanti ikut.
Kalau bisa bantu-bantu di PBSI.
Siap aja Pak, nanti berkabar lagi, saya bilang gitu.
Cuman resmi tertulisnya baru semalam.
Habis saya post, baru saya kirimlah suratnya.
Biar nggak keduluan dari PBSI.
Jadinya itu sih Mbak sebenarnya.
Mungkin banyak publik juga yang bertanya, Niko.
Selanjutnya, apa sih kegiatan mungkin dari Cousiño sendiri?
Apakah langsung menjadi pelatih di PBSI?
Ataukah masih fokus dengan Gideon Hall?
Ya, sementara sih masih mau ke family dulu.
Dan fokus ke Gideon Badminton Academy.
Saya juga senang ngelatih anak-anak kecil ya.
Liatin kayak anak baru mau.
Mencapai mimpi mereka tuh kayak senang banget.
Optimisnya, dengan auranya bagus gitu kelihatannya.
Jadi masih fokus dulu ya untuk badminton Gideon Academy ini sendiri.
Ko, mungkin publik juga masih bertanya-tanya nih, Ko.
Sebenarnya apa sih sekarang bukan Gideon versus PBSI lagi,
Apakah ibaratnya ada komunikasi atau tidak sih sebenarnya sih Ko?
Sebenarnya antara Koko dan juga Kevin sendiri?
Jangan dipikir kita berantem, enggak lah.
Dari dulu emang main kita emang nggak bareng-bareng terus.
Emang pemain ganda tuh biasanya juga gitu di luar-luar negeri.
Dan pemain-pemain dulu juga ada yang seperti itu.
Tapi itu bukan berarti kita berantem.
Dan saya juga udah terakhir kan udah ngobrol juga.
Dan kemungkinan saya bakal pensiun udah ngomong juga.
Baik-baik aja, nggak ada yang versus mana-mana sih benernya.
Berarti intinya sudah ada komunikasi juga, didukung juga oleh Kevin ya Ko ya?
Pasti kan semua mendukung apa keputusan pribadi kan.
Soalnya kan ini kan masalah pribadi sendiri benernya.
Jadi nggak ada yang sebenarnya bisa maksain apa gimana gitu kan.
Ko, mungkin terakhir nih, Ko.
Apa doanya dari Ko Sinyo sendiri untuk PBSI dan khususnya untuk sektor ganda putra?
Seperti apa harapannya mungkin kok?
Ya, harapan saya khususnya sektor ganda putra semoga makin sukses.
Kalau bisa kembali ke kejayaannya dulu.
Soalnya sekarang kan kelihatannya ya di bulu tangkis Indonesia prestasinya kurang terlalu baik ya.
Semua orang juga tahu dan itu juga pertimbangan saya kenapa saya.
Pensiun aja dan saya pikir kuota saya.
Daripada saya nggak dipakai.
Saya di pelatnas juga nggak jelas.
Kuota saya di sana dipakai sama atlet-atlet muda.
Regenerasi baru, biar ada.
Di dunianya jadinya lebih.
Selalu atas prestasinya juga.
Thank you very much untuk Indonesia.
Semoga sukses, bahagia juga.
Ko Sinyo tentunya sukses selalu.
Ke Indonesia lagi menjadi pelatih.
Semoga setelah ini PBSI.
Sektor ganda putra. Rininta Niken.
Bodia Vimala, Kompas TV, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran
Saudara, Partai Gerindra mengusulkan nama menantu Presiden Joko Widodo, Erina Gudono, sebagai Bupati Sleman.
Bagaimana peluang Erina di kancah politik kita akan bahas bersama Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman.